Dapat barang yang misalnya layak pakai itu sebenarnya cukup wow juga sebenarnya, cukup nggak nyangka juga sebenarnya. Pemberian diskon barang di sejumlah pusat perbelanjaan.
Disambut antusias konsumen.
Selain untuk menyambut HUT RI ke-75,
Para pemilik pusat perbelanjaan berharap program ini dapat menarik minat belanja masyarakat.
Dan membantu pemulihan ekonomi nasional akibat pandemi COVID-19.
Tujuannya selain untuk kado HUT RI adalah untuk membangkitkan perekonomian Indonesia.
Di mana kita menghadapi masa pandemi COVID-19.
Dan juga untuk membantu pergerakan ekonomi di mana selama ini purchasing power sangat terdampak.
Ya. Kemudian bisnis retail juga sangat turun secara signifikan sejak adanya pandemi COVID sekitar 4 bulan.
Para pelaku usaha tidak menargetkan angka tertentu terhadap hasil penjualan program belanja diskon ini.
Mereka hanya berharap kegiatan ini setidaknya menggerakkan perekonomian sektor.
ritual pembangunan dan pembangunan
Yang selama pandemi COVID-19 mengalami penurunan hingga 90%.
Dengan adanya program diskon di pusat perbelanjaan, ekonom Indef Eni Srihartanti memprediksi
Nilai penjualan dari program diskon ini akan rendah karena daya beli masyarakat sedang turun.
Dampak dari pandemi ini luar biasa, banyak yang terkena layoff atau PHK, dan sumber pendapatan masyarakat sebagian besar juga sangat berkurang. Nah, sehingga kalaupun ada provokasi barang-barang diskon, sepanjang itu bukan kebutuhan yang sangat pokok.
Tentu ya tentu ini tidak akan optimal efektif untuk mempengaruhi.
Atau mendorong konsumsi atau minat berbelanja masyarakat karena daya beli yang sangat rendah.
Program diskon ini tidak hanya diselenggarakan di toko-toko fisik, namun juga di toko-toko online.
Dengan melibatkan sejumlah merek antara lain brand pakaian, makanan, serta peralatan rumah tangga hingga 30 Agustus 2020. Inesa Ayuniza,